Gugurkan bayi itu.
Gak ada yang mengharapkan bayi itu lahir di dunia.
Juga nggak akan rela kamu menikah dengan laki-laki seperti ini. Ayo, Mas, kita pulang.
Ayo kita pulang. Jangan pernah deketin lagi anak saya. Jangan pernah. Ayo pulang. Ayo, sekarang kita pulang. Pulang. Ayo pulang. Pulang. Ayo pulang. Ayo pulang. Clara. Clara. Clara. Awas kamu. Kalau sampai terjadi sesuatu.
Sama anak saya. Saya tidak akan pernah maafin kamu. Clara! Dasar perempuan murahan! Tega banget sih lo, Put, hah? Lo pikir lo bisa ngambil Raja dari gue, hah? Lo pikir lo bisa ngambil Raja dari gue, hah? Lo pikir
Lo bisa ngerebut Raja, ha, dari gue? Lo pikir bisa, Put? Jangan pernah harap. Clara! Ngapain sih malah?
Putri, lu jangan pernah main kasar sama
Minggir lo. Gak usah sok ikut campur, gak usah sok peduli sama dia. Lo tahu dia ini perempuan jahat. Perempuan yang paling jahat yang pernah gue kenal seumur hidup gue. Put, tega banget ya lo. Tega banget lo bilang kalau misalnya anak yang ada di kandungan lo itu anaknya Raja.
Lo tuh jahat tau gak sih, Pul?
Putri gak bakal nikah sama Raja.
Satria, Satria.
Awas lu.
Ikut gue.
Apa yang harus gue lakuin?
Apa yang harus gue lakuin?
Bisa-bisanya kamu biarin diri kamu.
Dongdong emang kamu tuh dongdong tau gak? Hah?
Kamu lihat gak kehidupan ibu tuh macam apa?
Kepengen kamu tuh ya?
Dibenci dan dihina sama orang-orang seumur hidup kamu dengan sebutan wanita kotor. Hah?
Pengen kamu ya.
Kepengen, kepengen, kepengen kayak gitu.
Kita lebih bagus dari cucu kamu.
Ini bukan salahnya Putri.
Tante pikir Putri mau hal ini terjadi sama dia?
Saya mau bicara dengan Putri.
gak ada apa
gak ada apa
gak ada apa
Aku
Aku
Ajar banget lu.
Lu ngapain berani-berani ke sini?
Lepasin tangan kamu.
Raja, duduk kamu.
Kenapa Tante biarin dia duduk?
Tante pengen tahu.
Alasan apa yang membuat
Dia ini berani.
Berani datang ke sini.
Gugurkan bayi itu.
Gak ada yang mengharapkan bayi itu lahir di dunia.
Dan gue gak akan pernah minta tanggung jawab lo.
Karena gue sendiri yang akan ngurus anak ini.
Lo mau minta berapa?
Sebutin aja angkanya.
Gue gak boleh biarin Putri lepasin kesempatan emas ini.
Aduh, aduh, Putri.
Kamu jangan dong dong ya.
Jangan ngomong.
Ini uang ya.
Uang buat membesarkan anak kamu, Put.
Dan anak kamu pun sangat membutuhkan ayahnya.
Jadi dia ini harus tanggung jawab.
Kamu harus nikahin Putri.
Harus nikahin anak saya.
Buat biaya hidup anak kamu.
Pokoknya Putri gak akan pernah menikahi Raja.
Gak akan ada pernikahan.
Kamu harus nikahin Putri.
Ma, bukain pintunya.
Bukain pintunya, Ma.
Maaf, Clara, Mama akan larang kamu ketemu sama Raja.
Aku gak bisa hidup tanpa Raja, Ma.